Presiden Joko Widodo menegaskan pemerintah sama sekali tak memiliki rencana menghapus golongan listrik subsidi 450 volt ampere.
Pemerintah tak memiliki rencana mengalihkan subsidi listrik 450 volt ampere menjadi 900 volt ampere.
Tidak ada penghapusan untuk yang 450, tidak ada juga perubahan dari 450 ke 900, tidak ada. Enggak pernah.
Enggak pernah kita berbicara mengenai itu.
Bukannya nanti akan menambah subsidi, beban subsidi.
Ya, saya sampaikan tidak ada subsidinya untuk yang 450 tetap dan tidak ada penghapusan 450, tidak ada perubahan dari 450 ke 900, tidak ada.
Jangan sampai nanti yang di bawah resah gara-gara statement mengenai.